Mahesa, kenapa kamu cemberut seperti itu, Mahesa?
Tenang, Mahesa, tenang.
Kamu tidak perlu khawatir.
Aku Maharaja Gusti Prabu Amukmarugul.
Akan aku katakan.
Aku akan mencuri kujang kembar.
Berjanji, terutama kamu.
Saudaraku Prabu Ranggabuana.
Kelak kalau nanti kamu menjadi
Raja di kerajaan Pajajaran.
Keponakanku tercinta.
Harus menjadi penerusmu.
Kalau cuma itu permintaan.
Akan aku kabulkan.
Pergilah malam ini ke Pajajaran.
Curi kujang kembar itu untukku.
Akan aku lakukan tugas ini dengan senang hati.
Sampurasun.
kepala kujang kempar
kepala kujang kempar
Aku
Jangan kamu! Jangan celakain orang dulu.
Jagat.
kepala kujang kempar
Pergi dari sini.
Astagfirullahaladzim.
Tapi bagaimana?
Aku yakin Anggini bisa melawan siluman itu.
Sekarang kita pergi dari sini.
Aman.
Aduh, aduh.
Kunaon deui ye? Nyai.
Ini kakinya terkilir, Nyai.
Mau lari jadi terkilir.
Paritet, Nyai.
Da Nyai mah ahli ahli.
Omongan kesleo mah.
Men.
Berarti Nyi Iroh. Nah.
Pijitan Nyi Iroh mah pasti enak.
Ahli ahli.
Enak, Amin.
Enak, enak.
Perlu dipencetan teh kaki.
Nyai, salah kakinya atuh.
Itu mah mijit kaki sendiri.
Enak, Amin.
Masalah enak ya man. Anu.
Kenapa yang mijit kaki kiri atuh?
Salah kaki lagi ya.
Udah tuh anggap aja bonusnya.
Sok atuh nu bener ieu.
Dua-duana sana ngarasakeun pijitan nyai nya. Enak di mana horeng malah ditarik.
Dua-duanya tuh. Nyai asa dipaksa ini mah. Rek ka mana? Ih, rek ka mana ieu teh?
Bagaimana dengan guru dan Nimas Sekar Arum?
Mantra menghilangi musuh.
Apa terjadi sesuatu dengan Anggini?
Lalu bagaimana menurutmu?
Kita harus baik lagi untuk membantu Anggini.
Kamu jangan nekat.
Menemui dia pun percuma.
Tidak ada yang dapat kita lakukan.
Untuk menolongnya. Pikirkan keselamatanmu.
Sebaiknya kau ke rumahku saja.
Rumahku adalah tempat yang aman.
Dan di sana kita bisa memikirkan langkah selanjutnya.
Baiklah, aku ke rumahmu.
Raden, kubawakan Anggini untuk Raden.
Aku tidak tahu di mana guru.
Aku tidak tahu.
Dia sudah tidak bisa diharapkan lagi.
Tugasmu adalah mencari.
Dan temukan Kian Santang.
Aku akan mencarinya untuk Raden.
Ayo cepat, cari mereka.
Kenapa kamu cemberut seperti itu, Mahesa?
Tenang, Mahesa, tenang.
Kamu tidak perlu khawatir.